Setelah ramai diperbincangkan lantaran warna airnya yang berwarna hijau,
Hasil uji Laboratorium Kesehatan Daerah Provinsi Jawa Tengah.
Menyatakan air sumur yang disalurkan ke Masjid Jami Al Mubarok di Kabupaten Pekalongan aman untuk dikonsumsi.
Laboratorium Kesehatan Daerah atau Labkesda Provinsi Jawa Tengah belum bisa memastikan penyebab air berwarna hijau.
Peristiwa hijaunya air di sumur yang berada di Masjid Al-Mubarok Desa Galang,
Pengampon, Kecamatan Wonopringgo, Kabupaten Pekalongan sejak akhir Februari lalu.
Membuat Laboratorium Kesehatan Daerah Provinsi Jawa Tengah melakukan uji laboratorium terkait keamanan air.
Yang biasa digunakan warga untuk berwudu.
Hasilnya air berwarna hijau tersebut aman untuk dikonsumsi dengan catatan harus dimasak terlebih dahulu.
Meski demikian, Labkesda Provinsi belum bisa mengungkap kenapa air sumur tersebut berwarna hijau.
Sementara itu, pemerintah daerah setempat mengimbau warga tetap
Tenang sembari menunggu pemeriksaan hasil laboratorium bakteriologinya.
Saat ini sudah dalam kurun 2 hari, air yang semula bak sirup berangsur pudar dan jernih kembali.
Yo ora mungkin buku. Mas Dedi minta. Mengimbau kepada warga agar terhadap fenomena tersebut untuk tetap tenang sambil menunggu hasil uji lab.
Apalagi kan ada anggapan bahwa yang air tersebut keramat dan lain sebagainya.
Itu kami sebagai
Pemerintah untuk memberikan apa ya, semacam edukasi ke masyarakat.
Jangan langsung menganggap air itu keramat atau sebagainya.
Intinya kami berpesan kepada pemerintah desa untuk warga tetap tenang dulu sambil menunggu hasil uji lab dari Dinas Kesehatan, Mas.
Untuk tidak gaduh lah intinya.